Medis untuk Ibu. Sekarang Ibu tunggu di sini ya. Ibu tenang, Bu. Ibu istirahat ya. Aduh, sakit. Aduh. Mau ke mana ya? Mau ke mana sih, Neng? Ayo. Sini aja sama Abang. Gak usah takut. Mau apa kalian? Pergi, pergi. Eh cantik, mau ke mana nih?
Dibelai sama cewek. Hah? Kurang ajar. Makin manis. Berani.
Mau jadi cewek panggilan juga boleh. Hai Cundang. Bajingan! Brengsek lu, sialan. Tolong! Tolong! Tolong! Tolong! Lari lu.
Sini, sini. Ayo. Ayo. Hei, lepasin dia di situ. Lu gak usah ikut campur. Mendingan lu pergi.
Gua mau pergi kalau dia dibiarin pergi.
Awas kalau berani macam-macam.
Lagi, gua patahin kaki lu. Sekarang lu pergi.
Ampun, bos, ampun, bos.
Gadis secantik kamu seharusnya nggak di jalan kayak gini.
Sebenarnya kamu mau ke mana?
Mau ke toko buku membeli sesuatu untuk adikku.
Ya udah kalau gitu sekarang aku antar aja.
Bu, bangun Bu.
Cepat tidurkan di sini, Yuda.
Kamu benar-benar anak ibu yang berbakti, Yuda.
Ibu seneng banget.
Sekarang kamu cepat keluar.
Ibu udah puas?
Ibu juga sekarang sudah menjadi kembali muda lagi.
Gadis itu sudah tidak perawan lagi.
Kau masih harus mencari.
Gadis yang masih perawan.
Untuk memulihkan luka ibu.